Mau pergi ke mana kau, Kentring Manik?
Minggir kau, jangan halangi jalanku.
Minggir kau. Tidak.
Berikanlah aku ketenangan.
Aku berlindung kepadamu.
Firasat buruk ini.
Semoga keluargaku.
Selalu dalam lindunganmu.
Aku segera mencari mustika merah delima itu.
Cahaya yang berkilauan itu berasal dari mustika merah delima.
Aku harus melihatnya dari dekat.
Sudah tertidur lelap.
Aku bisa.
Tongkat Tulung Agung.
Ini Pendekar Gendeng.
Tapi kenapa dia?
Tidak digigit oleh semut.
Dia tertidur lagi.
Tombak ini sekarang.
Aku harus kembali ke istana Pajajaran.
Menjadi seorang raja besar.
Di kerajaan besar Pajajaran.
Dan mulai sekarang.
Tidak akan ada yang bisa melawanku.
Kalau ada yang berani melawan.
Akan aku bunuh.
Dengan tombak Tulung Agung ini. Harganya itu banyak.
Ternyata aku salah.
Cahaya berkilauan itu.
bukanlah yang saya inginkan
bukanlah yang saya inginkan
bukanlah yang saya inginkan
aku harus di kameran lima
Oh iya.
Aku harus pergi.
Aku harus ke istana Pajajaran secepatnya.
Mau pergi ke mana kau, Kentring?

Minggir kau, jangan halangi jalanku.
Minggir kau. Tidak.
Aku kata.
Kau tidak akan mudah bisa lari dari sini.
Tidak, lepaskan aku!
Sepertinya aku merasakan ada aura kejahatan di sini.
Aku harus menghadapinya.
Bagaimana Gusti Ratu?
Apakah upacara pembakaran bisa kita mulai?
Tanpa Raden Kian Santang dan Raden Walang Sungsang.
Mereka pasti ingin melihat.
Ayahandanya.
Untuk terakhir kalinya.
Tapi aku tidak mau mereka terluka melihat semua ini.
Aku sangat mengerti perasaan ibunda.
Tapi kita harus segera melaksanakan upacara pembakaran ini.
Karena aku takut, Ibunda.
Aku takut akan ada yang menyalahgunakan atas kematian.
Ibunda, kita.
karena dengan cepat